Striker asing Persija Jakarta Marko Simic mengalami kecelakaan pada Senin malam.
Mobil yang dikendarai striker 30 tahun itu menabrak mobil polisi di Simpang Susun Semanggi, Jakarta Selatan.
Akibat tabrakan tersebut, mobil milik Ditpam Obvit Polda Metro Jaya yang tengah berhenti di bahu jalan untuk mengatur lalu lintas.
Mengalami kerusakan parah di bagian belakang.
Menurut Direktur Lalu Lintas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Yusuf, mobil yang dikendarai Simic hilang kendali saat mendahului mobil yang lain.
Karena tidak bisa mengendalikan mobilnya, mobil yang dikendarai Simic menghantam mobil polisi tersebut.
Dari hasil pemeriksaan, pemain Persija asal Kroasia itu negatif menggunakan alkohol dan narkoba.
Dan hingga kini kejadian ini masih ditangani dan diselidiki unit Gakkum Ditlantas Polda Metro Jaya untuk mengetahui motif kecelakaan tersebut.